Wacana tersebut merupakan salah satu bentuk konservasi.
Apa pun, apakah memang benar-benar.
Dan ikan yang menghuninya menjadi kawasan wisata baru berlabel Bunder atau Bangsring Underwater.
Ini harga tiket itu mulai dari 1,2 juta ya, juta rupiah.
Terutama di bertemu dengan orang-orang yang melakukan studi ini.
Kayak di Indonesia itu apa-apa gampang.
Ini masih ada yang namanya bakso tumpeng nih.
Menjaga jarak yang tidak terlalu jauh tapi juga tidak terlalu dekat dengan semua kekuatan, menjalin kerjasama ekonomi.
Bahkan ancaman resesi sudah di depan mata.